Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Presiden Joko Widodo.
Dan Bapak Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan Bapak Kiai Haji.
Rekan-rekan dari Kabinet Indonesia Kerja.
Yang telah hadir.
Terima kasih banyak.
Senior partai yang menjadi saksi.
Perjuangan PDI Perjuangan.
Para ketua umum partai.
Beserta sekjen partai.
Ketua Umum Gerindra.
Bapak Prabowo Subianto.
Yang juga berkenan hadir.
Me.
Kongres kelima PDI Perjuangan.
Jadi kan Pak Prabowo.
Waktu ketemu saya kan heboh ya media.
Nanti mau nggak saya undang?
Ke Kongres PDI Perjuangan.
Kalau ndak mau ya ndak apa-apa.
Ternyata beliau mau.
Iya loh, kan capek ya.
Kalau disuruh namanya tempur terus.
Ya sudah lah.
Nanti tempur lagi.
Di sini juga ada.
Karena juga sudah jadi.